Lihat.
Oh iya, aku kan kecil.
Waduh, bentar lagi bosnya mau diinjek ini.
Kau tega bingit.
Kenapa kau lempar aku?
Teganya, teganya, teganya, teganya.
Ketampananku tidak hilang.
Saya kasih kamu kesempatan.
Untuk mendapatkan teko sekaligus pangeran.
Kalau sampai kali ini.
Akan kubuat kamu menjadi bubur.
Sebenarnya teko itu disembunyikan sama bocah itu.
Lagi-lagi kamu gagal dapatkan bocah manusia itu.
Kamu memang pantas dihukum.
Maksud aku ampun, ampun.
Aku jangan dikutuk jadi lemper.
Beraninya kau makan aku.
Onad itu aku.
Kenapa kalian makan?
Ngapain kalian main di situ?
Kita tangkap anak manusia itu.
Jangan sampai lolos.
Ih.
di dapur juga gak ada
Ini kita di mana?
Tempat orang-orang buang duit.
Mari kita.
Mari.
apaan deh upi
Cek dulu ya.
Saudara kita nggak ada.
Masuk kotak ajaib.
Dia kan tuyul.
Itu aja lebay.
Maksudnya masuk ke kotak ajaib.
Jadi aman dari di dalam dia.
Selamat untuk kau.
Oh iya, lupa.
Itu kan anak manusia sama.
Kamu botak ya?
Udah nipu saya.
Mulai sekarang kita putus.
Kacau balau nih, Mul.
Kenapa bisa kacau balau?
Om Jin cari akal dong.
Gimana caranya untuk ngeluarin mereka dari mall ini?
Wah, mau ngapain lagi nih?
Kaget aja dah.
Mau lari ke mana kalian?
Kali ini kalian tidak bisa lolos lagi dari kejaranku.
Enak aja mau nangkep.
Kejar, tangkap dia.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Aku harus mengeluarkan.
Om Jin. Aku berhasil.
Kejar anak itu.
Aku juga yang harus mengejarnya.
Dopra Jamrut. Kabum!
Susah juga ya jadi orang kecil.
Itu dia ayah sama ibu.
Ayah, ibu. Ayah, ibu. Ke mana aja sih?
Wah, kacau. Waduh, bentar lagi bosnya mau diinjek ini.